Untuk meningkatkan kemampuan tempur, pasukan Marinir TNI Angkatan Laut menggelar latihan tempur terpadu di Puslatpur, Karangtekok, Baluran, Situbondo.
Perebutan kedaulatan menjadi skenario latihan yang melibatkan kekuatan artileri hingga infanteri.
Tembakan rudal-rudal ini menjadi pembuka latihan tempur yang dilakukan pasukan marinir TNI Angkatan Laut di pusat latihan tempur Karangtekok, Baluran Situbondo.
Selain rentetan senjata otomatis howitzer, puluhan tank yang diikuti pasukan infanteri melakukan serangan menggempur pertahanan musuh di kawasan perbukitan.
Pertempuran seru ini merupakan skenario latihan tempur terpadu pasukan marinir TNI Angkatan Laut untuk mengasah ketajaman dan konsentrasi perang pasukan.
Latihan ini juga menjadi ajang daya menjaga perebutan wilayah kedaulatan NKRI.
Ini adalah merupakan latihan puncak persenjataan terpadu Korps Marinir. Ini adalah merupakan latihan vertikasi lanjut dari beberapa kesenjataan yang dilatihkan.
Yaitu dari persenjataan perorangan, persenjataan kavaleri, armet, kavaleri pertahanan negara. Selama
4 hari, latihan tempur ini melibatkan
Personil terpadu Korps Marinir Pasmar II dengan beragam senjata tempur mutakhir mulai dari tank PT-76 hingga artileri rudal MLRS Vampir. Zainal Ali Mustafa.